Aku mau deket kamu aja sih.
Kalau deket kamu aku ngerasa safe gitu loh.
Gimana nggak aman, badan segede King Kong.
Ini kesempatan gue nih supaya bisa lama-lamaan sama Laura di hutan.
Gue bikin muter-muter dulu ah.
Gini aja, kita muterin hutan-hutan ini dulu.
Tiap hari kerjaan.
Jadi kayak gitu rencananya.
Dari tadi kok gue ngeliat Opi ya?
Pom Pom, kamu tau gak sih?
Opi tuh nyuri mobil mewah aku.
Terus sekarang dia kabur.
Dia nyuri mobil lu.
Makanya sekarang aku sama Lucky tuh lagi cari cara untuk nyari dia.
Emang pertamanya si Upik nyuri mobilnya si Laura?
Dan sekarang ternyata Upik itu diculik.
Oke, kalau gitu gue ikut cari dia ya.
Tapi lumayan juga sih.
Dia kan punya mobil.
Jadi bisa dimanfaatin mobilnya.
Masalahnya cuma satu.
Gue nggak ngerti harus mulai dari mana nyari Opi.
Soalnya tadi malam gue SMS dia.
Terus terkirim sih.
Ternyata kamu gak cuma pintar tapi imut juga ya.
Berisik amat sih.
Nelfon pagi-pagi dah. Ah.
Di daerah Bogor dia.
Terus gimana caranya gue biar bisa ke sana?
Lo dari Jakarta terus aja lo masuk tol ke arah Bogor.
Nah, keluarnya di pintu Ciawi.
Terus naik ke sana sampai ketemu tempat perkemahan.
Lo belok kiri, ada jalan setapak di situ.
Ya udah gitu aja ya.
Kenapa gue kasih tahu lokasi penculikannya?
Duh,
Gak tau gimana nih, mampus gua nih.
Bego banget sih.
Ih. Tunggu bentar nih.
Si Jackie belum masuk.
Namaku Lucky, bukan Harry.
Iya, maksud aku tuh cepet.
Pom Pom, ini beneran tempatnya so scary, aku takut.
Ya, ini sih yang dibilang sama cowok.
kau mau datang ke mana
aduh ini banget
kau mau datang ke mana
Eh sini, aku bawain tasnya.
Pam Pam, aku mau deket kamu aja sih.
Kalau deket kamu aku ngerasa safe gitu loh.
Wah, ini kesempatan gue nih supaya bisa lama-lamaan sama Laura di hutan.
Gue bikin muter-muter dulu ah.
Tiap hari kerjaan gua nyuci.
Mulu. Aduh, aduh, aduh.
Tahun gue lagi kesel.
Nyemplung lagi di ember gua.
Udah budek nih bocah nih.
Tidak.
Lak-lakan gue udah mau pecah.
Pasti nih anak enak-enakan tidur nih.
Kurang asem banget nih.
Dia kagak mikir.
Cari duit bakal gegares dia.
Eh, dia enak-enakan molor.
Gue seblok apa gue bejek nih mukanya nih.
Dia belum pulang.
Ke mana mantongin ini bocah kayak gini belum juga pulang.
Wah, kebangetan banget nih.
Ntar kalau dia pulang,
Rambut begini banyak nih, mesti kerjaan si Luki nih.
Biasa bener kalau dipanggil orang nggak pernah nyaut.
Dateng gua kep.
Lu.

Pulpen.
Eh, jangan nyeruntul lagi.
Babe main pukulan.
Sekarang gua tanya si Luki ke mana?
Mana gue tahu, Be.
Lu kan temennya.
Gimana nggak tahu sih?
Gue keroncongan nih.
Ntar lagi kita nyampe, gue yakin.
Kayaknya dari tadi lu bilang bentar lagi, bentar lagi.
Mau perut gue lapar lagi.
Udah, gue capek nih.
Istirahat dulu ah.
Nggak ada yang lapar-laparan.
Nggak ada istirahat tuh.
Perut lu tuh kan kayak kingkong gede, pasti banyak makanan situ.
Lucky, aku tuh capek tau gak sih dari tadi.
Kaki aku pegel-pegel, aku lapar.
Ya udah, kita istirahat yuk.
Nih, aku bawa makanan.
Lihat nih ya.
Wah, makanannya banyak banget kayak mau camping seminggu.
Soalnya aku mikirin kamu, aku nggak mau kamu di sini kelaparan.
Kalau kurang bilang ya.
eh eh eh lelur
luki dimana anak gue
lo jangan numpetin ya
ah sumpah be
ayah nggak tau be

Eh, si Luki mana?
Lu jangan ngumpetin ya.
yang mana ada
Udah.
kan ada cerita
Nggak ke sini, Be?
Nggak mungkin.

Luki jangan-jangan lu umpetin ya? Hah?
Ya, itu biasanya Be.
Tapi udah 3 hari ini dia nggak nongkrong di sini, Be.
Jangan-jangan si Luki lu umpetin bakal berondong lu.
Enak aja bakal berondong, bakal berondong.
Dikasih gratis juga ayah nggak mau.
Apalagi kalau turunannya kayak gini.
eh udah udah pergi pergi pergi
Ngusir, ngusir.
Siapa yang punya senjata? Ayo, pergi ya, pergi ya.
Kebangetan masih lo orang, wah yang gini belum juga balik.
Nyeksa orang tua aja.
Aduh, aduh.
Aduh.
Bujuk Buneng.
Kebangetan banget gua ajar nih.
Bang Jaja ya?
Maafin gua, nggak sengaja.
Ya ampun, kirain siapa, Bang?
bukan lo gak bisa bangun sendiri bang
Udah bang, saya bisa bangun sendiri bang.
Aduh, maafin gue gara-gara lu jadi jatuh.
Saya juga nggak apa-apa, udah bisa bangun sendiri.
Sekarang begini.
Gimana kalau ntar malam kita makan bareng?
Boleh-boleh aja, Bang.
Saya lagi nyariin anak saya, belum juga balik.
Iya, tahu ke mana?
Kalau gitu gimana kita cari bareng?
Ayo.
Pusing dah udah gua. Hei.
Aku udah gak kuat lagi nih.
Aku udah capek.
Aku mau istirahat sekarang.
Mau aku gendong nggak?
Aku mau istirahat di sini.
Aku mau berhenti di sini.
Nggak mau ke mana lagi.
Jangan kebanyakan istirahat dong.
Kita harus tetap cari Opi sampai ketemu.
Tapi aku udah gak kuat lagi, Pom Pom.
Cari jalan sampai muter-muter kayak gini.
Ya udah deh.
Kita istirahat sini aja.
Enggak.
Pokoknya gue tetap mau cari Opi sampai ketemu.
Ya udah cari aja sana.
Gue sama Laura mau istirahat di sini.
Udah lu pergi King Kong.
Nah, ini dia yang gue tunggu-tunggu.
Akhirnya tuh King Kong pergi juga.
Jadi gue bisa berduaan sama Laura nih.